Mulai tanggal 8 hingga 10 Juli 2016, suplai air bersih di Jakarta akan terhenti.
Dan menurun di rumah-rumah para pelanggan Palyja.
Kondisi ini karena ada pekerjaan teknis di instalasi pengolahan air 1 Pejompongan, Jakarta Pusat.
Palija menyatakan pekerjaan teknis di instalasi pengolahan air akan dimulai dari Jumat pukul 1 dini hari hingga hari Minggu.
Akibat pekerjaan teknis ini, ada beberapa wilayah pelayanan Palyja yang mengalami penurunan suplai air. Haryani juga menggunakan tiga sumber air di rumahnya. Lainnya.
Di antaranya Bendungan Hilir, Taman Sari, Pluit, Mangga Besar, Mangga Dua, Angke, Tambora hingga ke Senayan.
Sedangkan suplai air yang terhenti terjadi di wilayah Ancol, Pinangsia, Penjaringan, Pademangan, Kebon Sirih, Gambir, Cikini hingga Menteng.
Pasokan air minum Palyja akan kembali normal secara bertahap mulai hari Senin 11 Juli pukul 10 siang.
Palija mengimbau kepada lebih dari 60.000 pelanggan untuk bersiap menghadapi krisis air bersih selama 3 hari.